Kementerian Kesehatan menyebut dua lokasi yang ditunjuk menjadi tempat simulasi vaksin corona adalah Puskesmas Tanah Sareal Kota Bogor, Jawa Barat dan juga Puskesmas Badung, Bali.
Wali Kota Bogor Bima Arya pun menyambut baik kabar tersebut.
Puskesmas Tanah Sareal Kota Bogor Kamis siang langsung membatasi jam operasional medis umum lantaran semua petugasnya sedang membenahi fasilitas kesehatan puskesmas.
Wali Kota Bogor berencana untuk meningkatkan kelengkapan alat, fasilitas tempat, dan area lingkungan yang berdampingan dengan kantor Dinas Kesehatan tersebut.
Simulasi sengaja digelar setelah pemerintah melakukan uji coba vaksin COVID-19 di Kota Bandung beberapa waktu lalu.
Dan hingga kini Kota Bogor masih menyandang status zona merah COVID-19 karena naiknya jumlah kasus kematian, meningkatnya penyebaran di area perkantoran, dan menipisnya ketersediaan ruang rawat di rumah sakit rujukan.
Tapi siaplah. Kalau ditunjuk berarti sudah punya hitungan. Ya sudah memenuhi kriteria ya. Ya kita siap lah.
Ya, menurut saya kita cek faskes, alkesnya dan lingkungannya ya. Nah, kita akan koordinasikan tiga hal itu dan persyaratannya apa aja. Saya mau pelajari dulu syarat-syaratnya, kita rapikan dulu lah itu.